Tapi masih ada waktu. Gua harus lebih serius dan ngalahin Vero.
Beta punya perasaan ini sepertinya Nona IPA kapala batu itu sedang berbohong.
Beta yakin sekali kalau hubungan Rifki sama Nona itu spesial.
Kenapa gue malah keasikan nonton Opa Davin sama Vero main basket sih?
Harusnya kan gue mikir, gimana bikin mereka gak deket terus.
Duh, kerupuk kulit.
Lu ya udah gak usah narik-narik sih. Kenapa sih?
Kenapa sih?
Kamu bukan diam. Lu.
Kalau bukan terpaksa, gue juga.
Ogah megang tangan lu, tau gak?
Lu mau ngomong sesuatu hal yang penting kan?
Lu mau nyatain perasaan lu sama gue kan?
Ketahuan tuh.
gak pake cap gue lagi serius
Gak apa-apa, gak apa-apa.
Lo gak bisa liat gue emosi banget ya sama lo.
Gue bener-bener marah.
Lu gak punya perasaan apa gak peka?
Lu gak peka kalau gue lagi marah gitu?
Kalau soal perasaan gue peka kok, gue tahu kok lo cinta sama gue.
Santai dong, kerupuk kulit.
Lu bisa gak sih gak usah ngegas, tahan emosi lu.
Nanti gue gak mau nih kita lagi jalan berdua.
Gitu, ngerti gak?
Lu bisa gak sih nanya gitu ya, lu kenapa marah?
Cel, lu tanya ke gue kenapa gue marah, biar gue bisa jelasin.
Karena lu ngerekam gue pas nyanyi diem-diem.
Dan lo nyebarin video itu ke YouTube tanpa izin gue.
Dan gue gak suka.
Kenapa nggak suka?
Eh, sesuatu hal yang indah.
Itu bagus untuk dibagikan, untuk di-share.
Karena apa? Biar orang lain tuh lihat keindahan itu.
Akan sangat egois kalau gue keep sendirian, tau gak?
Botol kecap, gue gak peduli.
Karena gue juga gak suka itu, gak ada indah-indahnya juga sama sekali.
Jadi lu take down sekarang.
Gak mau.
Lo kenapa gak mau?
Botol kecap, lu take down sekarang, gue gak suka.
Ya buat apa di take down?
Lagi pula itu udah trending, viewersnya banyak, bagus.
Ini juga bukan video aneh-aneh, kenapa sih?
Gue gak peduli mau aneh-aneh.
Kayak mau gak, gue gak suka.
Jadi bahan omongan orang-orang, mau bagus mau gak, gua nggak suka.
gue udah bilang berapa kali gue gak suka
Kan lo udah jadi terkenal sekarang.
Gak suka jadi terkenal.
Botol kecap, gue cuma pingin hidup dengan tenang.
Lu harusnya tuh happy karena lu terkenal.
Lu punya banyak fans, banyak yang merhatiin lu, lu banyak job.
Jadi lu gak perlu lagi tuh yang namanya kerja di kafe itu tuh.
Yang sama si Mbak Preti itu loh.
Udah, harusnya lo happy.
Take down sekarang.
Lu tuh kenapa sih?
Sampai semarah ini tuh kenapa?
Karena lu gak bisa dengerin gue tuh gak suka.
Gue udah bilang berapa kali gue gak suka, gak suka, gak suka.
Lo egois banget sih mikirin diri lo sendiri, gak pernah mikirin gue.
Lu kalau mikirin gue, lu take down dong.
Bawa HP nggak?
Gantian tau gak, biasanya lu yang pengang, sekarang gue yang pengang.
sekarang gue yang seret tau gak ngomong sama lu
Cepetan lah, take down.
Kalau bukan jodoh gua, nggak mau gua.
Salah password lu bercanda kan botol kecap?
enggak gue gak bercanda
udah udah udah

itu kan akun youtube

Gue udah ketinggalan skor lumayan banyak.
Padahal gue pengen kelihatan keren di depan Rara.
Tapi masih ada waktu.
Gue harus lebih serius dan ngalahin Vero.
Udah biar gua aja yang bawa ke UKS.
Kak Vero baik banget ya.
Udah ganteng baik lagi.
Botol kecap, lu bercanda kan?
Bercanda apa sih?
Orang serius kok.
Kenapa bisa lu lupa? Lu gak bisa nyatet apa di notes HP tuh gimana?
Itu bukan akun YouTube pribadi gue.
Jadi gue khusus bikin itu sendiri tuh.
Hanya demi upload video lu lagi nyanyi itu.
Jadi ya jangan salahin gue dong kalau gue lupa.
Jelas salahin lo itu di HP siapa?
Di HP lu kan jelas.
Gue salahin lo lah.
Gak mau tau, itu lo harus take down.
Gue gak peduli gimana pun caranya.
Lu pakai IT, gak peduli, cepet.
Gua kan gak kepikiran kalau lu tuh harus minta gua untuk take down video itu.
Jadi ya nggak gue catet lah itu password.
Makanya lain kali lu tanya dong izin gue dulu gimana sih biar gak jadi kayak.
Tar dulu, tar dulu. Lu bisa diem sebentar gak? Biar gue fokus gitu loh.
Gue kasih waktu lu 1 kali 24 jam buat hapus itu video.
Kalau enggak gue gak bakal.
Bakal mau kenal lagi sama lo seumur hidup gue.
Itu bukan gue.
gak itu bukan gue
Keren banget, El. Nggak ada. Ah. Keren banget anjir.
Dia mah kalau marah makin gemes.
Mana nggak gue bikin marah-marah mulu.
Gila, keren banget sih Michelle. Bisa nyanyi sambil main gitar sebagus ini.
Pantesan aja video trending. Gila, keren banget sih.
Wih, kenapa lu?
Senyum, senyum.
gila keren banget sih
gila keren banget sih

Ini lo lihat, video misalnya nih lagi trending. Tuh, keren kan?

gila sih keren
gila sih keren
gila sih keren
Apaan sih? Video jelek kayak gitu kenapa viewersnya nambah terus sih?
Tuh, ini tuh gak bisa dibiarin tau gak? Karena bisa-bisa si Michelle tuh jadi terkenal, terus dia nanti gede kepala.
Al, lo ini gak punya kenalan orang IT gak yang bisa take down video itu?
Justru gue tuh seneng kalau Michelle jadi orang terkenal.

Setelah berkali-kali gue bantuin lo, Al, ini balasan lo.
Sekali aja gue minta tolong, lo tolak. Wah.
Rin, kalau lo minta tolong yang lain, gue pasti bantu kok.
Dasar bucin.
Eh, kayak lo gak bucin aja ya. Tuh dancer boy bucinan lo.
Ih.
Ngeselin banget sih Aldino. Dikira gue gak bisa apa nyari orang IT sendiri.
Kak, gimana keadaan Rara sekarang, Kak?
Vin, kamu gak usah khawatir ya. Biar saya saja yang jagain Rara di sini.
Lebih baik kamu masuk kelas karena sebentar lagi pelajaran akan mulai.
Enggak, Kak. Saya mau di sini.
Untuk jagain.